Dan untuk lebih mengenal sirkuit ini, kami hadirkan model sirkuit Marina Bay di studio kami.
Anda bisa melihat bahwa sirkuit ini terdapat di daerah Marina Bay.
Anda perhatikan, nah itu dia kan, berasa seperti ke Singapura kan?
Jadi dia ini memanfaatkan jalanan di kota Singapura dan sejenis dengan sirkuit di Monaco dan Valencia.
Didesain oleh KBR Incorporated, sirkuit ini mendapat grade 1 dari FIA.
Dan fakta menarik ternyata di balik pembuatan sirkuit sepanjang 5,67 km tersebut.
Ada peran Indonesia ya, walaupun perannya itu ialah dari pasir impor.
Ya, karena ini merupakan dari daerah reklamasi, jadi menggunakan pasir impor dari Pulau Nipah Kepulauan Riau.
ini dimulai dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh
Dan kalau kita perhatikan ini selanjutnya ialah alur sirkuit ini berlawanan dengan arah jarum jam.
Dan untuk DRS ini Drag Reduction System.
Atau jalur.
Pembalap dapat mencapai kecepatan tertinggi terdapat di setelah tikungan kelima dan juga setelah tikungan ke-23.
Sirkuit ini juga dikenal dengan sirkuit yang memiliki tikungan terbanyak dalam kalender musim balap tahun ini.
Yaitu sebanyak 23 tikungan.
Dan sebagai perbandingan, sirkuit di Abu Dhabi sendiri memiliki 21 tikungan.
Dan kalau kita perhatikan juga bagaimana ternyata sirkuit ini memang terbiasa untuk mengadakan balapan di malam hari.
Mungkin seperti itu juga ya branding yang dilakukan oleh Singapura.
Yaitu dengan menggunakan sebanyak 1.500 lampu untuk menerangi jalanan.
Dan lampu ini mendapat perhatian khusus.
Karena nantinya lampu ini tidak boleh membuat bayangan dan harus menerangi setiap sudut jalanan.
Dan meskipun malam hari, tapi pembalap mendapat tantangan dari tingginya temperatur di kokpit.
Yang konon bisa mencapai 60 derajat Celcius.
Dan dikabarkan jadi para pembalap bisa kehilangan 3 kg massa tubuhnya lewat keringat sepanjang balapan.
Dan kalau kita perhatikan juga dari tikungan.
Yang dimiliki oleh sirkuit Marina Bay ini.
Kesempatan pembalap untuk menyusul lawan hadir di tikungan 1 dan tikungan 7.
Dan tentu saja pada tahun 2015 lalu untuk membuat balapan semakin lebih seru juga.
Jadi FIA melakukan perubahan layout di tikungan 11 dan 13.
Jadi di sini memang pada saat direncanakan karena pada tikungan 13 itu akan ada tikungan yang cukup patah.
Sehingga di sini menjadi peluang bagi setiap pembalap untuk saling menyalip pembalap lain.
Walaupun memang jalanan sempit.
Tapi dengan kecepatan yang di tikungan 13 hanya 68 km per jam.
Jadi diharapkan pembalap yang ada di belakangnya bisa menyalip.
Dan tentu saja semenjak 2008 sampai saat ini.
Hanya ada 4 pembalap Formula One yang dapat menang di sirkuit ini.
Dan Sebastian Vettel dengan 4 kemenangan.